Kita awal informasi pertama dari Jawa Timur, ada ratusan kios di Pasar Besar Kota Malang Kamis pagi terbakar.
Petugas kesulitan untuk memadamkan api karena sumber air terlalu jauh dan tidak adanya hidran air.
Kebakaran di Pasar Besar Malang diketahui warga Kamis subuh.
Api diduga berasal dari salah satu kios yang menjual kain dan baju.
Api cepat merambat ke kios lainnya karena banyaknya material yang mudah terbakar.
8 mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk memadamkan api.
Namun petugas pemadam menemui kesulitan karena banyaknya titik api serta jauhnya sumber air dari lokasi kebakaran.
Kiosnya.
Apa, Bu, kiosnya?
Kiosnya apa?
Jualan apa? Jualan.
Baju. Heeh. Lantai niki lho, lantai tunggal. Aku Farida. Ah, niki kunci kula. Mboten.
Wah, Allah, bagus ya Allah.
Sementara itu, Wakil Wali Kota Malang, Sutiaji, mengakui belum adanya sistem pemadaman kebakaran di dalam pasar.
Pihaknya berjanji akan mengevaluasi sistem pengamanan dan desain pasar tersebut agar peristiwa serupa tidak terulang kembali.
Hidrannya di sini masih belum terpasang.
Jadi air, apa artinya KTP MK itu banyak, tapi kalau di titik-titik ini belum. Jadi saya
Kamis siang, petugas masih melakukan pemadaman di lokasi kejadian.
Penyebab pasti kebakaran masih dalam penyelidikan petugas.